Jelang SEA Games Kuala Lumpur 2017 yang tinggal beberapa hari lagi,
Tim tinju Indonesia terus melakukan persiapan baik dari segi fisik dan teknik.
Di pemusatan latihan tinju nasional di Bogor, Jawa Barat.
Asian Games 1998. Sekarang kita masuk tapering menjelang pertandingan.
Jadi yang isinya semua mengarah kepada speed, teknik, dan teknik taktik.
Kita sekarang padukan untuk bermain berpasangan semua.
Bagaimana cara menghadapi lawan kidal, bagaimana keluar dari tekanan lawan.
Atau clean dari lawan, bagaimana kita harus lakukan.
Dan segala sesuatu yang bisa terjadi di atas ring itu kita lakukan.
Jangan sampai kita terjebak dalam kesalahan-kesalahan.
Yang biasa dilakukan oleh petinju itu sendiri.
Pada pemusatan latihan tinju kali ini, kehadiran pelatih strength and conditioning.
Dari Satuan Pelaksana Program Indonesia Emas Satlak Prima.
Membawa suasana baru dan respon positif dari tim tinju Indonesia.
Karena sekarang sudah memasuki tahap yang di mana dalam tahapan.
Periodisasi dalam komponen biomotoriknya sudah masuki maintenance.
Jadi memelihara kondisi fisik yang sudah kita raih, kita capai.
Dari awal bulan Februari saya mulai bergabung di tinju.
Dan sekarang kita memelihara ini dengan kondisi fisik yang ada.
2 minggu lagi kita masuk ke tapering.
Habis itu kita siap untuk melaksanakan kegiatan SEA Games.

dan memiliki kemampuan untuk melakukan penyelamatan
Berusaha maksimal mempersiapkan diri untuk memberi kemenangan.
Dan membawa pulang medali bagi Indonesia.
Mohon doa restu dari semua masyarakat Indonesia.
Dukung kita dalam doa supaya apa yang diharapkan oleh.
Dicita-citakan oleh kita semua boleh tercapai.